Kapolri meninjau vaksinasi massal di Sulawesi Tenggara.
Kapolri menilai vaksinasi dapat membantu pengendalian COVID.
Sehingga turut memperbaiki iklim investasi dan pertumbuhan ekonomi.
Kapolri meninjau vaksinasi massal di lapangan Sorumba.
Kabupaten Konawe Selatan, Sulawesi Tenggara pada Rabu sore.
Kegiatan serupa juga digelar di 34 jajaran Polda lainnya.
Yang ditargetkan pemerintah dapat terpenuhi sebelum pergantian tahun.
Kapolri meminta jajarannya di daerah Sulawesi Tenggara.
Menurut Kapolri, pengendalian COVID-19 dapat mempengaruhi pertumbuhan ekonomi di kuartal keempat tahun ini. Kalau dari masyarakatnya, alhamdulillah, mudah-mudahan di kuartal keempat ini akan terus naik dan ini tentunya menjadi.
Harapan baru bagi seluruh masyarakat Indonesia, khususnya Provinsi Sulteng. Dan
Ini mau tidak mau perlu ada sinergitas kerjasama sehingga pengendalian COVID tetap berjalan dengan baik.
Penjagaan protokol kesehatan tetap dilaksanakan dengan disiplin.
Dan pertumbuhan ekonomi kita bisa dorong sehingga kemudian ini semua menciptakan iklim investasi.
Yang tentunya akan mendorong pertumbuhan ekonomi yang ada di.
Seluruh Indonesia, khususnya di Provinsi Sultra.